Tang, kalau kamu nggak tahu berarti ini bukan motor kamu.
Saya tahu Kang Idoi.
Tuh kan kamu bingung, kamu ngasih tahu apa nanya?
Makasih ya, Cek. Saya teh pamitan dulu.
Gak jadi masaknya, Cek.
Amit, amit, amit.
Ah, dia berhenti.
Motor saya habis bensinnya, Kang Aceh.
Aduh, ampun, Tang. Ini teh motor saya, bukan motor kamu.
Motor saya, Kang Aceng, baru turun dari dealer.
Motor Kang Aceng ada di rumah.
Kamu harus nyuci dulu.
Bebas saya mau bawa ke mana juga.
Ini motor Aceng bukan motor kamu, Tang.
Ya saya nggak tahu di mana.
Tang, kalau kamu nggak tahu berarti ini bukan motor kamu.
Saya tahu Kang Idoi.
Tuh kan kamu bingung.
Kamu ngasih tahu apa nanya?
Bohong, Ceng. Nggak boleh ngambil motor orang, Ceng, dosa. Duh, kamu tunggu motor sebentarnya. Ke motor. Iya, Kum. Si meleot.
Hebatnya. Jangan masuk. Orang stres aja nyerah sama dia. Saya bangga sama Idoy. Udah, ayo pulang. Aduh, Awas nanti.
Iya, iya. Aduh, hatur nuhun ya, Doi nya.
Kum, kum, akum, tungguin, ini motornya habis bensin. Kum, stop.
Hei, habis bensin. Akum. Kum, aduh ampun, kum, kum. Ini teh bensinnya habis, didorongin. Oh. Ya.
Tunggu di situ.
Udah ngira ini pasti jebakan.
Sekongkolan mereka bertiga itu.
Digigit lagi masih Aceng. Kalau nggak kan bisa dibalikin ini.
Untung aja ada Bu Narsi. Jadinya kalau saya kecapean ada.
Cengkom, ajarin masak rendang atuh. Alah.
Belanja cuma tempe aja, belaga belajar masak rendang.
Cengkom, kita teh harus masak, kecuali teh nggak punya suami.
Kita teh masak buat siapa, Ce?
Dia milikmu, tapi dia cinta aku.
Kau boleh memilikinya, tapi hatinya hanya untukku.
Mang Ocat yang kayak gitu aja diperebutin.
Apalagi Kang Koswara yang ganteng.
Makasih ya, Cek. Saya teh pamitan dulu.
Gak jadi masaknya, Cek.
Ah, dia berhenti.
Ampun, Tang. Ini teh motor saya, bukan motor kamu.
Motor saya, Kang Aceng, baru turun dari dealer.
Motor Kang Aceng ada di rumah.
Bebas saya mau bawa ke mana juga.
Ini motor Aceng apa motor Tatang, Kum?
Ini motor Aceng, bukan motor kamu, Tang.
Ya saya nggak tahu di mana.
Tang, kalau kamu nggak tahu berarti ini bukan motor kamu.
Tahu, Kang Idoi.
Tuh kan kamu bingung.
Kamu ngasih tahu apa nanya?
Doi. Hatur nuhun ya, Doi, hatur nuhun ya. Makasih nya, Doi nya. Makasih ya.
Terima kasih kenapa, Ceng?
Ini kan memang motor kamu, Ceng.
Doi, ini motor Aceng, ya pulang.
Doi, kamu tunggu motor sebentarnya.
Si Melehoi teh hebatnya.
Orang stres aja nyerah sama dia.
Akum, tungguin, ini motornya habis bensin.
Hei! Kehabisan bensin.
Kum. Kum, aduh ampun, Kum.
Ini teh bensinnya habis didorongin.
Tunggu di situ, Ceng.

Rugi lagi 50.000.